Namanya juga jelang mudik, jelang Idul Fitri, banyak orang yang sudah melakukan mudik.
Kami berikan pantauannya untuk Anda. Ini situasi arus mudik di Stasiun Pasar Senen terpantau cukup padat.
Arus mudik yang diprediksi akan berlangsung hingga 2 hari sebelum Lebaran.
Telah diantisipasi dengan menyiapkan 34 perjalanan kereta api ke beberapa wilayah di Indonesia.
Sebanyak 26 kereta api reguler dan 8 kereta api tambahan telah disiapkan PT KAI untuk arus mudik tahun ini.
Lonjakan penumpang terjadi sebesar 92% dibandingkan dengan hari biasa sebelum mudik Lebaran.
Yakni 13.000 penumpang perharinya.
Pada H-6 Lebaran, total penumpang di Stasiun Senen mencapai 25.000 dan pada hari kemarin mencapai 25.500.
Ini tidak terdapat kenaikan yang signifikan ya dari hari ke hari jelang Lebaran.
Hal ini dikarenakan pembelian tiket yang disesuaikan dengan jumlah bangku kereta api yang memang sudah ditentukan oleh PT KAI.
Selamat pagi. Kalau dari gambar yang saya lihat di belakang Anda rasanya sudah terjadi penumpukan orang begitu untuk berangkat mudik. Apakah memang sudah diprediksi pagi ini juga masih banyak yang akan berangkat? Sampai kapan kira-kira peningkatan angka penumpang di Stasiun Senen? Ya, Puspa, H-4 jelang mudik 2018 di Stasiun Pasar Senen dapat lihat situasinya benar sekali cukup padat di sini ya. Karena memang keberangkatan awal akan ada pada pukul 5.25 waktu Indonesia Barat dan terakhir tadi malam ada pada pukul 23.20 menit. Dan dapat dilihat di sini banyak yang menunggu mulai dari sini sampai dengan tadi kita pantau dekat dengan pintu keluar dan pintu masuk Stasiun Pasar Senen. Karena memang mereka tidak diperkenankan untuk masuk ke dalam peron sampai 1 jam sebelum keberangkatan.
Mereka menunggu di sini berjam-jam ya sampai menginap.
Karena memang untuk mengantisipasi adanya keterlambatan kereta untuk mencapai ke kampung halaman mereka.
Dan ada di sini tadi kita lihat ada yang bergadang dari pagi hingga malam.
Kemudian ada yang tidur dengan beralaskan lantai, tikar ataupun kardus.
Dan saat ini saya sudah berada bersama salah satu pemudik, yaitu Pak Sifaun di sini.
Pak, di sini udah nunggu dari jam berapa?
Ya.
Jam 1.30, Bu. Jam 1.30 malam?
Memang nanti mau ke mana?
Mau ke tujuan Semarang.
Poncol.
Jam 6 lebih 55.
Oke, berarti ini tadi dari malam di sini sekalian nunggu sahur.
Kenapa sih Pak mau nunggu berjam-jam?
Takut ke ini aja, apa namanya, ketinggalan keretanya aja.
Gitu.
Dari Cikarang.
Bagaimana Pak sahur sambil menunggu berjam-jam di stasiun?
Wah, dinikmatin aja, banyak teman-teman di sini kok.
Jadi menikmati ya.
Tahun lalu seperti ini juga nggak, Pak?
Kalau tahun lalu kebetulan istri saya di kampung, jadi ya agak santai gitu.
Masalahnya kalau bawa istri kan agak repot juga, banyak bawa barangan gitu kan.
Jadi ya beginilah.
Ini baru pertama kali sih.
Baik, terima kasih Pak Sifon. Semoga nanti perjalanan mudiknya sampai dengan tujuan dengan selamat ya.
Itulah tadi diskusi saya dengan salah satu pemudik yang ingin berangkat dan memang mereka.
Memang Pak Sivaon ini lebih memilih menunggu hingga 5 jam agar mengantisipasi agar tidak ada keterlambatan.
Ya, Sandra, kemudian tujuannya, destinasinya paling banyak ke mana, Sandra, dari Stasiun Pasar Senen ini?
Paling banyak ya, tadi kita sudah berbincang-bincang juga dengan humas dari PT KAI Daerah Operasi 1.
Paling banyak itu di Purwakarta, Solo, Malang, dan juga Yogyakarta.
Dan boleh kalau saya menambahkan sedikit, Puspa, tadi disampaikan juga puncaknya akan ada pada tanggal 13 Juni, yaitu H-2 sebelum Lebaran.
Walaupun begitu memang telah disampaikan bahwa PT KAI.
Telah menyiapkan sebanyak 24, maksud saya 34 kereta penerbangan, 34 keberangkatan untuk ke kampung halaman mereka.
Oke, Sandra Insanisari, terima kasih banyak atas laporan Anda dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.